Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour. Kabar pemerasan oleh pimpinan KPK terhadap Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo mencuat beberapa hari terakhir.
Beredar surat panggilan dari Polda Metro Jaya yang ditujukan kepada ajudan dan sopir Syahrul Yasin Limpo.
Di mana dalam surat yang diajukan pada 25 Agustus 2023, keduanya diminta keterangan guna penyelidikan dugaan tindak pidana korupsi berupa pemerasan.
Diketahui SYL atau Syahrul Yasin Limpo telah mendatangi Polda Metro Jaya pada Kamis kemarin untuk dimintai keterangan lebih lanjut oleh tim penyelidik.